Seorang pelaku jambret di Surabaya Selasa siang babak belur dihajar massa.
Pelaku menjadi bulan-bulanan warga setelah gagal menjamret ponsel milik seorang warga di Jalan Dharma Husada, Surabaya.
Aha, 26 tahun warga Sumbo, Surabaya ini tidak bisa berkutik setelah terjatuh dari sepeda motornya di Jalan Dharma Husada, Surabaya.
Bahkan pelaku penjambretan ini hanya bisa pasrah saat menjadi bulan-bulanan warga dan tukang ojek online.
Setelah gagal menjambret telepon genggam milik Umi Farida, warga Jalan Wonorejo, Surabaya.
Meski sempat merengek minta ampun, namun masa yang terlanjur emosi tak menggubris dan terus menghajarnya.
Dari belakang saya dengar suara mbak korban tadi itu teriak-teriak, jambret, jambret gitu.
Habis itu saya tanya, mana mbak yang jambret? Itu mas, bang baju hitam. Terus saya ikutan kejar.
Nyawa AH terselamatkan setelah
Polisi yang berpatroli di tempat itu langsung mengamankan pelaku dan membawanya ke Mapolsek Gubeng, Surabaya.
Sementara satu pelaku lain berhasil kabur.
Orang mengambil HP sama korban ditaruh di depan sebelah kiri.
Setelah itu dia teriak maling, dikejar oleh tiga orang pengemudi Gojek.
Dikejar terus sampai arah DHI.
Setelah sampai di HI di sana jatuh, di situ juga pas ada patroli lalu lintas.
Dari tangan tersangka, petugas menyita barang bukti berupa satu casing handphone milik korban dan satu sepeda motor milik pelaku.
Atas perbuatannya pelaku dijerat pasal pencurian dengan kekerasan dengan ancaman 5 tahun penjara.